Kepulangan mahasiswa asal Banyuwangi, Jawa Timur yang kuliah di Tiongkok masih berlangsung.
Hingga Senin pagi tercatat ada 23 mahasiswa yang belajar di Nanjing University Information Science Technology.
Dan Ningbo University of Technology sudah tiba di Banyuwangi.
Mereka pulang kampung dengan biaya pribadi karena desakan orang tua mereka yang khawatir.
Untuk sementara waktu, mereka memilih belajar di lembaga pendidikan di Banyuwangi yang memfasilitasi beasiswa mereka.
Berkali-kali karena kan mereka kan lihat berita kayak di Metro TV atau di mana pun gitu kan tentang corona gini-gini, mereka akhirnya kayak.
Udah, mending kamu pulang aja langsung gitu kan. Gini-gini supaya lebih, maksudnya lebih aman dulu di Indonesia selama nanti Cina baru pemerintah.
Cina ngomong kayak Cina sudah aman, kalian murid-murid boleh kembali ke Cina, ya kita nanti akan kembali gitu. Pemerintah Cina tanggap terhadap kondisi virus itu, sehingga membuat kami juga nggak khawatir sebenarnya. Namun ya namanya virus, tetap kita harus hati-hati supaya untuk tindakan preventif untuk anak kami.
Lembaga pendidikan yang memfasilitasi kuliah mereka memastikan kepulangan mereka ke Indonesia ini sudah mendapatkan persetujuan dari pihak kampus.
Mereka juga dipastikan aman dari virus corona karena sebelum pulang ke tanah air,
Telah melewati segala pemeriksaan baik saat masih berada di dalam kampus maupun saat mereka di Bandara Tiongkok dan Indonesia.

Mayoritas mereka sudah mengikuti prosedur yang termasuk pemeriksaan di kampus, kemudian di bandara, dan alhamdulillah semuanya sehat.
Dan kami terus berkomunikasi dengan adik-adik.
Sementara berlibur ini dimaksimalkan, dimanfaatkan untuk liburan bersama keluarga sambil belajar di rumah.

Sementara itu, seluruh mahasiswa ini masih belum mengetahui secara pasti.
Mereka akan kembali ke Tiongkok.
Selain pemerintah Indonesia masih menutup penerbangan ke Tiongkok.
Pihak kampus juga masih belum bisa memberikan kepastian waktu.